Dan langsung saja saya ajak Anda, kita akan kembali melihat bagaimana proses pemungutan suara.
Ya, Ahok bersama keluarga, istrinya Veronica Tan dan juga putra Basuki Cahayapurnama yaitu Nicholas Sean Purnama.
Ini sudah rampung begitu, sudah selesai memberikan hak suaranya di tempat pemungutan suara.
Ini Ahok bersama keluarga terdaftar mencoblos di TPS 54 yang berada di Kompleks Pantai Mutiara, Penjaringan, Jakarta Utara.
Jadi di TPS 54 di kawasan ini terdaftar atau tercatat ada 513 pemilih, 229 pemilih laki-laki, 284 pemilih perempuan.
Calon Gubernur Ahok tercatat ada di nomor urut 146, anaknya Nicholas Shan Purnama berada di nomor urut 145.
Kemudian diikuti Veronica Tan, sang istri di nomor urut 1.
Sementara itu calon wakil gubernur ya, Djarot Saiful Hidayat, ini di tempat terpisah ternyata juga sudah selesai.
Melakukan pencoblosan suaranya ya, karena tadi Djarot Saiful Hidayat sudah mencoblos di TPS 8 di Kelurahan Kuningan Timur,
Dan tadi Jarod juga telah melakukan pencoblosan suara atau pemungutan suara tadi disertai dengan sang istri juga yang datang secara bersamaan di TPS 8 Kelurahan Kuningan Timur ini.
Dan sekarang masih kita nantikan apakah nantinya juga Basuki Cahayapurnama juga akan memberikan keterangan pers kepada sejumlah wartawan yang memang sudah sejak dari pagi tadi menunggu kedatangan dari calon gubernur petahana nomor urut 2 ini.
Kalau kita lihat juga belakangan ini nama Ahok memang ya terus sekali bergulir gitu, baik itu yang positif maupun yang negatif gitu ya, terkait apalagi terkait dengan kasus yang saat ini sedang dilakukan persidangan.
Bahkan persidangan sudah melalui persidangan yang ke-10 terkait dengan penistaan agama yang diduga dilakukan oleh calon gubernur nomor urut 2 ini.
Ini tadi wajahnya sangat sumringah ya.
Pasti dia juga optimis akan menang di tempat pemungutan suaranya.
Bahkan kalau kita lihat.
Statement dari Ahok dan juga Djarot beberapa waktu lalu, katanya optimis akan memenangi pilkada hanya dengan satu putaran saja.
Kita lihat nanti hasil hitung cepat ya quick count-nya seperti apa.
Oke, kita ke Ahok dengan pernyataan Ahok.
Saudara semua, karena pilihan saudara tentu menentukan masa depan Jakarta.
Jadi saya harap semua datang ke TPS untuk memberikan hak pilih.
Kalau yang tidak dapat surat undangan.
Saudara bisa datang dengan bawa KTP, dengan bawa kartu keluarga, tunjukkan.
Di setiap kelurahan ada Dukcapil yang standby.
Termasuk kalau ditemukan ada yang palsu, ada KTP yang janggal, itu dilaporkan akan kami proses.
Akan pasti dilaporkan.
Ya, jadi sekali lagi kita himbau seluruh warga DKI untuk datang ke TPS memberikan hak suara.
Dan tentu kami berterima kasih untuk keadaan yang dijaga dengan baik secara bersama.
Harapannya satu putaran atau bagaimana?
Nanti sore kami akan ada konferensi pers di rumah Lembang.
Pak.
Jangan ada yang maju ya, jangan ada.
Ya, cukup singkat ya kalau.
Kita lihat ya pernyataan dari Ahok.
Mungkin selama ini kita terbayang dengan pernyataan-pernyataan atau statement Ahok yang sangat-sangat panjang.
Namun untuk kali ini, pagi hari ini selesai mengikuti pemungutan suara atau memberikan hak suaranya.
Hanya menghimbau bagi warga Jakarta harus datang ke TPS.
Nah, mungkin masih ada sekitar berapa ya?
Sekitar tiga, kurang lebih hampir 3 jam lagi.
Bagi Anda mungkin yang belum memberikan hak suara atau hak pilihnya.
Gunakan hak suara Anda.
Jangan sampai tentunya nanti akan disalahgunakan.